Mainkan gamenya, dapetin plusnya.
Kita selalu tahu cara mengetahui gimana kita mau maju atau mundur.
Atau nggak bergerak ke mana mana.
Jalan di tempat.
Saya ke Cidahu dulu ya.
Iya, Mak. Sebentar.
Ada apa?
Mak.
mak mau ngomong duduk
Sobri boleh tinggal di sini.
Tapi harus ikut peraturan rumah sini.
Mama.
Si Kemet nggak boleh tinggal di sini.
Kemarin ke mana aja, Ce?
Dikenalin ke calon mertua ya, Ce.
Ujang teh kepo.
Pengen tahu aja urusan orang.
Tapi kesian sama Kang Aceng.
Kemarin teh seharian nyari.
Kang Ujang teh, Ce.
Sekarang sudah jadi sohibnya Kang Aceng.
Lagi belajar ilmu gombalin cewek.
Mak. Katanya bakal ada pengajian ya, Kang?
Siapa yang ngajar?
Suaminya si Atem.
Kan cuma ada satu Idoi di sini, Mak.
Mas Suha mau belajar ngaji juga?

Nanti aja sama yang lain kalau udah ada yang bisa.
Ada yang lihat Aceh nggak?
Ke rumahnya Kang Akum.
Kang Ido yang ngajar?
Emangnya Teh Centin mau diajarin siapa?

Atau Pak Mulyadi?
Bacaan kamu sudah mulai bagus.
Kan opa Ustadz yang ngajarin aku.
Ya udah Pak Ustadz.
Kalau gitu aku pulang dulu yuk.
Kan ditungguin sama Encut.
Ah, tunggu sebentar.
Kenapa, Opa Ustadz?
Tunggu dulu sebentar di sini ya.
Ustadz mau ngapain yuk?

Saya belikan oleh-oleh buat Tuti.
Oleh-oleh buat.
Aku.
Maju, Opa Ustadz.
Pak Ustadz baik bingit sama aku.
Aku buka yuk.
Jangan dibuka di sini.
Nanti saja di rumah.
Ya udah, kalau gitu aku pulang dulu yuk.

Ini mungkin.
Awalnya kenapa Korun menimbun emasnya?
you.
Karena anaknya tidak mau pakai.
Bukan begitu kali ceritanya, Dang.
Tapi emang bener, Kum.
Dadang mirip Korun nya.
Koruni itu siapa, Ceng?
Seorang yang punya banyak sekali emas.
Sampai disimpan di gudang.
Nah, pintu gudangnya itu.
Kuncinya dibawa sama onta.
Oh.
Pemalas ya, Kum?
Padahal mah kalau dia males bawa.
Gantung aja kuncinya di pintu.
Teh.
Maksudnya takut hilang, Doi.
Di.
Diikat digantung atuh kum.
Takut emasnya hilang, melehoy.
takut emasnya hilang melehoi
Saya duluan ya. Assalamualaikum semuanya.
Bye.
Doi, kamu beneran bisa ngaji?
Bener.
Kalau bohong ngapain saya beli ini?
Hubungan siapa tuh, Mak?
Apa hubungannya kayu dengan bisa ngaji?
apa hubungannya kayu dengan bisa ngaji
Rotan ya, rotan dengan bisa ngaji.
Mana bisa ada hubungannya tuh, Mak?
Nggak bisa berhubungan.
Pusing saya. Assalamualaikum.
Kalian ngobrol berdua ya.
Saya juga udah mulai konslet nih.
Ajak bareng atuh. Eh.
Kenapa sih ya?
Kamu mau bikin saya bingung atukum.
Ini.
Enggak, saya bawanya cuma sedikit.
Oh.
alhamdulillah saya ikut seneng kang
Alhamdulillah, saya ikut seneng, Kang.

Teh udah lama.
Jualan cilok.
Tapi perubahannya teh belum kelihatan.
Kalau hasilnya belum berubah.
Itu artinya saya teh harus merubah jenis usahanya.
Ya.
Nanti kalau saya mau makan cilok.
Nyari ke mana tuh, Kang?
Saya masih tetap jualan di depan kios.
Tapi.
Bener juga sih, Kang.

Kalau hasilnya nggak berubah.
Berarti jenis usahanya yang harus kita rubah.
Kita selalu tahu.

Cara mengetahui gimana kita mau maju.
Atau nggak bergerak ke mana mana.
Kang, saya ke Cidahu dulu ya.